Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Haikal janji bakalan jadi hafiz Al-Quran.
Jangan tinggalin Haikal.
Opa, jangan pergi.
Bapak.
Ibu.
Bapak.
Sun, sun, sun, sun. Haikal.
Kau ingat.
Haikal.
Kak, bangun, Kak.
Dengerin Pakde ya.
Pakde janji, Pakde akan mendukung Haikal untuk jadi hafiz Quran.
Bahkan Pakde akan usahakan bicara sama Ustadz Mukhtar untuk mencarikan guru ngaji buat kamu.
Pakde, jangan Pakde.
Nanti biayanya besar, Pak De.
Haikal nggak mau ngerepotin Pakde.
Haikal, Allah Maha Pemurah.
Allah tidak akan pernah menukar rezeki seseorang.
Selama kita ikhtiar, doa dan tawakal itu.
Insya Allah, Allah akan membukakan pintu rezeki lewat mana yang kita nggak tahu.
Makasih banget ya.
Walah, kayak mau dangdutan aja sih, Bos.
Kalau aneh lagi ada yang lupa-lupa, ente kasih tahu aneh nyampenya cepet.
Jadi ane kelihatan pinter.
Iya bos, Paimna.
Pokoknya buat bos.
Ini semuanya santri-santri nih.
Misalnya ada yang nanya nih sama aneh.
Kalau doa makan tuh apa ya?
Apa kodenya, Bos?
Berarti ane langsung jawab.
Kasih tahu langsung.
Begitu ya.
Ada yang salah, Bos.
Dengan doanya tadi.
Terima kasih banyak ya, Positi.
Ah.
Kok mukanya bergembira begitu?
Ayang Bulbul, jangan bercandain orang yang lagi sedih.
Pak De mah emang begini mukanya.
Lagi sedih juga kelihatannya lagi tawa baik.
Makanya kalau nangis giginya jangan dikeliatanin, Pak De.
Ya Allah, Pak De, tenang ya, Pak De ya.
Siti bikinin kopi ya, Pak De. Pak De.
Saya tuh kasihan sama Haikal.
Dia masih kecil udah ditinggal sama kedua orang tuanya.
Saya tuh mikir gimana nanti ke depannya Haikal.
Kopinya mana?
Udah pada jangan larut.
Kopi aja saya aduk pakai gula larut.
Masa Pakde kalah sih sama kopi?
Sabar ya, Pakde. Tenang aja.
Haikal akan bahagia sama kita kok.
Iya, Pak De.
Kita di sini pokoknya bantu doa.
Sama kasih transport, Pak De.
Ya, Pakde maksudnya itu.
Ya, Pak De, tenang aja ya.
Kan ada Pakde, ada Positi, ada saya juga, ada Ustadz.
Ada teman-teman banyak Haikal di sini.
Jadi dia nggak akan kesepian.
Deh, gimana sih?
Lagi ngajak ngomong berdua.
Liatinnya muka kita dong, apa ke kopi mulu sih?
Positi belum diaduk.
Makanya saya sedih.
Ibu, Bapak jangan pergi.
Haikal, kamu yang tenang ya sayang.
Kamu harus kuat, harus tegar.
Jangan sedih, Nak. Kamu harus semangat.
Supaya kamu bisa menjadi hafiz seperti keinginan kamu.
Supaya kamu bisa memberikan mahkota dari cahaya.
Buat bapak dan ibu.
Ya ibu, bapak, Haikal janji.
Haikal akan belajar lebih giat untuk menjadi hafiz Al-Quran.
Dan Haikal janji Haikal gak bakalan sedih lagi.
Nah gitu dong, itu baru anak ibu yang kuat ya sayang.
Ibu, Bapak, Haikal janji bakalan jadi hafiz Al-Quran.
Ibu, Bapak, jangan tinggalin Haikal.
Opa, jangan pergi.
Bapak jangan pergi.
tunggu tunggu tunggu
Kak, bangun, Kak.
Kak, bangun.
Haikal bangun juga.
Kal, Kal, istighfar kal.
Istighfar kali ya.
Tadi kamu mimpi buruk loh, Kal.
Ya Kal, betul banget tuh apa kata Ismail.
Ismail, tadi aku mimpi ketemu ibu sama bapak.
Hah? Orang tua?
Masya Allah, Kal.
Ya udah Kal, kamu doain aja buat orang tua kamu.
Kamu jangan sedih lagi ya, Kak.
Kan masih ada kita, ya kan Sun ya?
Haiya, betul banget tuh.
Lola harus doain orang tua Lola.
Ya kali jangan sedih.
Makasih ya, Ismail.
Nah, gitu dong, Kal.
Senyum biar ganteng tenan.
Udah lah, Kal.
Gak usah dipikirin.
Mending tidur aja.
makasih ya mas
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, waduh, waduh. Tuh centil pagi-pagi udah pada datang aja ya.
Emangnya ada apaan sih? Hello. Jadi gini, kenapa kita tuh bisa datang ke sini? Karena apa? Kita mau kasih hadiah.
Buat Haikal. Bener banget. Diharapkan Haikal senang dikasih hadiah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Afwan.
Ya, kita juga bawa hadiah buat Haikal. Iya, Kal, kamu jangan sedih lagi ya. Semangat. Ya udah, nih Princess Lia.
Kasih hadiah teristimewa buat Haikal.
Kasih Amalia. Nah, kalau hadiah ini dari.